Lebih dari 30 warga Perumnas 2.
Kecamatan Parung Panjang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Menjalani tes swab massal di kantor puskesmas setempat Selasa pagi.
Selain warga usia dewasa,
Sejumlah anak-anak dan balita juga ikut diperiksa.
Dari data tracing Satgas COVID-19 kecamatan setempat,
Lebih dari 40 warga lainnya masih menunggu giliran untuk tes swab PCR.
Pemeriksaan sengaja digelar secara bertahap.
Demi menghindari penumpukan di puskesmas.
Udah sekitar 14 hari lebih. 14.
empat belas hari lebih
Terus sekarang gimana?
Sekarang sih gejalanya tinggal batuk-batuk aja.
Terus batuk-batuk jadinya kemarin kan harusnya udah dapet surat keterangannya nih dari dokternya.
Nah, karena masih batuk, suratnya ditahan dulu.
PCR yang 35. 35.
Apa itu udah ketahuan dari positif atau negatif?
Belum tahu, kan hasilnya masih 3 atau 5 hari ke depan.

kan besok libur kan
kemungkinan besok pagi malam
Ke depan. Kan besok libur kan, kemungkinan bisa Sabtu malah. Terus sementara itu saya lihat ada bayi ya?
umur empat tahun
Sebelumnya Satgas COVID-19 kecamatan setempat.
Melakukan mini lockdown di Komplek Perumnas 2.
Lantaran 19 orang warga dinyatakan positif COVID-19.
Usai mengikuti acara halal bihalal Lebaran.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.